Fadila Mareta, Anda mungkin sempat mendengar nama itu.
Ia adalah alumnus SMA Negeri 3 Lamongan, Jawa Timur.
Kemudian mengirim surat dan puisi kepada Ahok.
Nah, sebelumnya ini sempat dikabarkan tidak pulang ke rumah ya.
Setelah mengetahui suratnya itu dijadi bahan bulian teman-temannya.
Ia mengaku meninggalkan rumah setelah mengalami perundungan.
Karena dituding mencemarkan nama baik sekolah.
Ya, barangkali juga cerita ini sempat Anda baca-baca ya di sosial media.
Nah, kali ini Fadila membantah tudingan meminta bantuan pada Ahok.
Untuk menebus ijazah yang sempat ditahan.
Inilah Fadila Mareta, anak ketiga dari tiga bersaudara ini Kamis siang akhirnya pulang.
Setelah sempat meninggalkan rumah selama 2 hari.
Gadis berusia 18 tahun ini pergi dari rumahnya karena mengalami tekanan batin.
Selama 2 hari, ia tidur di rumah temannya.
Ia mengaku tidak kuat menahan berbagai cacian dan tudingan.
Masyarakat ataupun pihak sekolah.
Ia juga mengatakan tidak pernah memviralkan surat dan puisi dukungan untuk Ahok.
Surat dan puisi yang muncul di media itu tersebar setelah dikirim kepada Nathanael.
Anggota staf pribadi Ahok.
Fadila juga mengaku curhat tentang kondisi ekonomi keluarga.
Ia menyebut tidak mampu melunasi tunggakan uang gedung 2 juta rupiah.
Yang membuatnya tidak berani mengambil ijazah.
Ya bingung aja di rumah itu.
Teman-teman banyak yang bilang gitu. Merasa tertekan. Komen-komen Facebook sendiri. Jadi kepikiran saya itu. Saya. Gila.
Merasa.
Saya nggak merasa menjelekkan nama sekolah.
Tapi kok dibilang saya sudah menjelekkan nama sekolah.
Setelah pemberitaan tentang Ahok menebus ijazah Fadila menjadi viral,
Pihak SMA Negeri 3 cenderung tertutup, terutama kepada awak media.
Sementara itu, meski dituding mencemarkan nama sekolah, Fadila.
Keluarganya siap dipertemukan dengan pihak sekolah.
Ataupun dinas terkait untuk membeberkan kasus yang sebenarnya.
Miftahul Arief, Lamongan.
Ya, apa pun yang terjadi sebetulnya yang harus dipikirkan adalah tentang Fadilanya itu sendiri ya.
Ia masih mempunyai hak untuk belajar di sekolah mana pun.
Terutama juga di sekolah sekarang Fadila berada.
Jadi jika memang ada aksi perundungan seperti yang Fadila katakan.
Tentu pihak sekolah malah yang harus.
Ada di belakang Fadila untuk apa namanya menghapuskan perundungan tersebut.
Yang paling pasti ini juga berkaitan besar ya dengan masa depan Fadila.
Karena Fadil kan sudah lulus nih, nanti akan melanjutkan beberapa jenjang pendidikan yang lain.
Nah, sebelumnya Fadila Mareta, siswi SMAN 3 Lamongan mengirim surat untuk Ahok.
Surat ini pun berbalas dan sang siswi dapat membawa pulang ijazahnya.
Ya, namun pihak sekolah membantah telah menahan ijazah siswi tersebut karena masalah tunggakan.
Terima kasih untuk puisimu yang bagus.
Soal ijazahmu yang nyangkut, coba hubungi ke staf saya Nathanael.
Mudah-mudahan bisa membantu agar kamu bisa kerja.
Itulah sepenggal isi surat Ahok yang ditujukan kepada Fadila Mareta.
Setelah Fadila menulis surat pada Ahok perihal dirinya belum bisa mengambil ijazah.
Di SMAN 3 Lamongan karena belum membayar tunggakan sekolah sebesar 2 juta rupiah.
Fadila dan keluarga menilai.
Surat balasan tulisan tangan Ahok dari Makobrimob tertanggal 12 Desember 2017.
Itulah yang mampu membebaskan ijazah Fadila Mareta 28 Desember 2017 lalu.
Tanpa harus melunasi tunggakan.
Namun pihak sekolah membantah menahan ijazah alumni 2016-2017 itu.
Dan menyatakan penyerahan ijazah tidak ada kaitannya dengan surat Ahok.
Itu ditahan atau memang belum diambil?
ambilnya harus apalagi sekolah tidak mengambil
Biasanya nanti anak langsung datang, jadi tanpa dihubungi.
Dengan adanya viral itu.
Saya tidak pernah berkomunikasi dengan yang ada di Jakarta sana.
Melalui akun Twitternya,
Kepala Dinas Pendidikan Jawa Timur Saiful Rahman juga merilis hasil penyelidikan.
Salah satunya berisi poin bahwa sekolah memperlakukan semua siswa sama.
Dan menganggap seluruh tunggakan lunas bila sudah dinyatakan lulus sekolah.
Namun beredar kabar.
Hingga saat ini diduga masih ada 10 siswa lainnya di sekolah tersebut yang belum mengambil ijazah.
Karena memiliki tunggakan.
Sayangnya, setelah viral surat Ahok dan berhasil mendapatkan ijazah,
Fadila justru tertekan dan meninggalkan rumah.
Kakak kandung Fadila menduga.
Fadila depresi karena dianggap mencemarkan nama baik sekolah.
Dan menghabiskan dana yang diberikan oleh Ahok.
Padahal dana 2 juta rupiah tidak pernah diberikan staf Ahok langsung kepada Fadila.
Saat ke sekolah, Fadila dan kakaknya hanya meminta nomor rekening sekolah.
Untuk nantinya tunggakan dilunasi lewat staf Ahok.
Sesuai yang tertulis di surat Ahok.
Memang benar saya meminta nomor rekening.
Tapi salah kalau saya meminta nomor rekening untuk pengambilan hadiah di lomba puisi.
Memang benar saya meminta nomor rekening untuk melunasi tunggakan adik.
Yang dijanjikan oleh staf Pak Ahok, Bapak Nathanael.
Untuk segera dilunasi, ditransfer dari Jakarta.
Sementara itu, seperti yang dilansir detik.com,
Staf Ahok Nathanael telah mengkonfirmasi bahwa kepala sekolah dan keluarga mengakui.
Bahwa Ahok sudah membantu pengambilan ijazah.
Bahkan tanpa perlu membayar tunggakan.
Sementara itu, terkait 10 ijazah alumni SMA Negeri 3 Lamongan.
Yang masih belum diambil oleh para siswa.
Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur Cabang Lamongan mendesak pihak sekolah.
Agar proaktif dan segera memanggil yang bersangkutan.
Ya, yang paling penting tadi ya sudah kita katakan juga.
Dari siapa tadi namanya? Fadila. Fadila ya, Fadila.
Sekarang sudah lulus juga, tentunya bagaimana Fadila bisa melanjutkan pendidikan ke pendidikan yang lebih tinggi.
Betul, jadi sebagai masyarakat apalagi netizen ya.
Baiknya tidak lagi mempersoalkan atau membuli dalam tanda kutip personal ya.
Siapa pun itu yang paling pasti penyelidikannya terhadap pihak sekolah.
Ataupun dinas pendidikan sana ya, kita harus ketahui bersama.